Pro kontra mengenai perlu tidaknya DPRD DKI Jakarta menyelenggarakan rapat paripurna istimewa untuk gubernur dan wakil gubernur baru masih berlanjut.
Sampai Senin 23 Oktober kemarin, rapat paripurna istimewa belum dilaksanakan.
Setelah pelantikan Anies Rashid Baswedan dan Sandiaga Salahuddin Uno sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Muncul pro dan kontra di dalam tubuh DPRD DKI Jakarta.
Hingga sepekan setelah pelantikan, Anies Sandi belum memaparkan visi dan misi mereka dalam rapat paripurna istimewa DPRD DKI Jakarta.
Yang sebelumnya dijadwalkan pada Rabu 18 Oktober 2017.
Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo telah melayangkan surat edaran kepada Pemprov dan DPRD DKI Jakarta.
Meminta diadakan pemaparan program prioritas jangka panjang dan pendek.
Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Muhammad Taufik.
Seluruh fraksi sudah setuju agar rapat paripurna istimewa segera diadakan.
Pertama, tidak ada larangan.
Kalau tidak ada larangan, maka menurut saya baik untuk dilakukan.
Ahok sama Jarot itu bukan hasil pilkada serentak.
Dia kan melanjutkan warisan.
Visi misinya sudah disampaikan oleh Jokowi, Ahok ketika pertama dilantik.
Jadi saya kira jangan ngomong dulu.
Sebelum memahami itu.
Ini kan orang belum move on aja lah Anies Sandi menang.
Di sisi lain, ada pandangan bahwa surat edaran Kemendagri nomor 100.
Tentang pelaksanaan rapat paripurna tidak bersifat wajib.
Dalam Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014 tentang Pemerintahan Daerah,
Tidak ada keharusan menggelar rapat paripurna istimewa.
Begitupun dalam Tata Tertib DPRD DKI nomor 1 tahun 2000.
Menurut Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta, Gembong Warsono,
Rapat paripurna istimewa bukanlah satu-satunya momen untuk memaparkan visi misi.
Ia menambahkan, yang lebih penting bagi para pemimpin baru adalah
Membangun komunikasi intens dengan DPRD DKI Jakarta.
Ketimbang berbicara pada rapat paripurna istimewa yang bersifat formalitas.
Ada momentum lain di luar karena ini kan sudah begitu rame.
Terhadap paripurna ini. Maka saran saya dari fraksi PDI Perjuangan lebih baik tidak dulu lah.
Lebih baik tidak usah dilaksanakan, kita menggunakan paripurna lain.
Sehingga nanti ini polemik ini tidak berkepanjangan.
Karena sebenarnya paripurna istimewa ini kan hanya dalam rangka.
Membangun harmonisasi antara DPRD dengan eksekutif.
Menurut pengajar hukum tata negara Margarito Kamis,
Tanpa diadakan rapat paripurna, Anies Sandi sudah sah menjadi gubernur.
Dan wakil gubernur secara hukum.
Seluruh kewenangan yang melekat pada Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Sudah berlaku sejak mereka dilantik Presiden Joko Widodo.
Tidak diatur baik dalam undang-undang pemerintahan daerah.
Maupun dalam undang-undang pemilihan gubernur, bupati dan wali kota.
Sama sekali tidak diatur.
Dan karena itu tidak diperlukan.
Tidak ada dasar hukumnya juga. Dengan.
Demikian memang tidak ada dasar hukumnya kan.
Jadi tidak diperlukan.
Jadi untuk apa dilakukan?
Toh tanpa pidato di DPRD sekalipun.
Status Anies dan Sandi itu sah secara hukum.
Polemik tentang perlu tidaknya rapat paripurna istimewa.
Seharusnya tidak menjadi halangan.
Bagi Anies Sandi untuk mulai bekerja sebagai gubernur.
Dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Marsha Anastasia, Jakarta.